Presiden Joko Widodo menyekar atau berziarah ke makam almarhum ayahanda, ibunda, dan kerabatnya di Karanganyar, Jawa Tengah.
Presiden Jokowi dan keluarga berziarah ke kompleks makam keluarga di TPU Mundu, Dusun Mundu, Desa Selokatan, Kecamatan Gondang Rejo, Karanganyar pada Sabtu siang.
Saat berziarah, Presiden ditemani Ibu Negara Iriana Jokowi dan kedua cucunya.
Ziarah tertutup hanya bagi internal keluarga.
Usai ziarah, Presiden Jokowi menyapa dan membagikan kaos pada warga sekitar.
biasanya kalau ini setiap tahun ya pak